Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Perry Warjiyo.
Gubernur Bank Indonesia mengucapkan selamat Idul Fitri 1441 Hijriah. Minal aidin wal faidin.
Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.